Kementerian Agama secara resmi melaporkan anggota Komisi 3 fraksi PDI Perjuangan Arteria Dahlan ke Mahkamah Kehormatan Dewan.
Kemenag meminta MKD memproses pelanggaran kode etik yang dilakukan Arteria karena memaki jajaran Kemenag.
MKD mengaku menerima surat aduan dari Kemenak pada tanggal 3 April lalu.
Dalam surat aduannya, Kemenag meminta MKD memproses dugaan pelanggaran kode etik yang dilakukan Arteria saat rapat dengar pendapat dengan Jaksa Agung. Nah, nanti saya baru akan cek jadwal berikutnya karena sebentar lagi reses juga ini. Kita
Saat itu, politikus PDI Perjuangan tersebut mengeluarkan pernyataan kasar yang menyinggung jajaran Kemenag.
MKD akan mempelajari surat aduan Kemenak sebelum memanggil Arteria Dahlan.
Namun MKD mengisyaratkan tidak bisa mendamaikan kedua belah pihak karena MKD hanya menangani pelanggaran kode etik.
MKD mempersilakan pihak Kemenag dan Arteria Dahlan untuk berupaya melakukan mediasi agar masalah tersebut dapat diselesaikan. Pansus tidak pernah publikasikan keluar, tapi kita akan kasih ke mereka, tolong perbaiki. Setidaknya menjadi bukti bagi anak bangsa.
Ya, kami sudah terima memang laporan dari
Kementerian Agama pada tanggal 3 April, suratnya tertanggal 3 April, pada saat ini laporan-laporan yang masuk di MKD termasuk pelaporan soal Kementerian Agama sedang dalam tahap proses verifikasi.
Yang nanti akan ditindaklanjuti dengan tahapan berikutnya.
Dan semua proses di MKD, laporan pasti diproses.
Dan sekarang sedang dalam tahap awal, yaitu verifikasi.
Sebelumnya, anggota Komisi Hukum DPR Arteria Dahlan memaki Kementerian Agama dengan kata kasar saat rapat kerja dengan Jaksa Agung. Penjelasan A. Permasalahannya adalah permasalahan yang tidak jarang
Umpatan Arteria keluar saat membahas kasus penipuan travel umroh yang marak terjadi.
Arteria menilai Kemenag gagal menyelesaikan kasus penipuan travel umroh yang merugikan ratusan ribu jamaah.
Politisi PDI Perjuangan itu merasa perlu menyampaikan makiannya karena pernah menjadi anggota Komisi Agama yang bermitra dengan Kemenag. Arteria bahkan
Mengaku telah menyampaikan makiannya itu langsung kepada Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin. Jadi tolong Pak itu Pak, saya minta jawabannya masa sidang besok Pak kalau bisa.
arteria bahkan mengaku telah menyampaikan makiannya itu langsung kepada menteri agama lukman hakim saifuddin
Kementerian Agama, Pak, semuanya, Pak.
Saya buka-bukaan, ini saya sama Pak Menteri, saya ngomong yang sama Pak, Menteri Agama.
Malah dia katakan, makasih Mas Terry, saya diingatkan.